Para penambang pasir tradisional di daerah aliran Sungai Regoyo di Desa Gondoruso, Kecamatan Pasirian, Lumajang, Jawa Timur,
Nekat menambang pasir saat terjadi banjir lahar Gunung Semeru pada Kamis pagi.
Meski demikian, petugas BPBD menghimbau warga dan juga penambang.
Agar tetap meningkatkan kewaspadaan ketika terjadi banjir lahar dingin Gunung Semeru.
Dan banjir lahar dingin Gunung Semeru ini menerjang daerah aliran sungai di kaki Gunung Semeru, Lumajang.
Di antaranya adalah di Sungai Regoyo, di Desa Gondoruso, Kecamatan Pasirian, Lumajang.
Fenomena banjir ini dimanfaatkan oleh para penambang pasir untuk mencari nafkah.
Dengan mengumpulkan pasir yang terbawa arus banjir.
Sebab bagi mereka, banjir yang tak hanya membawa bencana tetapi juga memberikan peluang penghasilan.
Meski demikian, para penambang pasir tersebut diminta meningkatkan kewaspadaan.
Jika terjadi banjir lahar Gunung Semeru karena ancaman banjir ini masih sangat membahayakan jiwa mereka.
Gunung Semeru masih berstatus siaga atau level 3. Kepada seluruh